Kelangkaan gas 3 kg di kalangan masyarakat membuat sejumlah agen besar diserbu oleh para pengecer maupun pembeli satuan.
Untuk memenuhi kebutuhan konsumen, agen membatasi pembelian tabung gas 3 kg dan pembeli diminta menyertakan KTP.
Agen besar gas 3 kg di Jalan Bangka 9 Jakarta Selatan Jumat pagi diserbu oleh warga dan para pengecer gas.
Untuk memenuhi seluruh permintaan, para agen terpaksa membatasi pembelian untuk pengecer yang hanya boleh membeli sebanyak 10 tabung gas berukuran 3 kg.
Selain itu mereka diwajibkan menyerahkan fotokopi kartu tanda penduduk sebagai data.
Menurut pihak agen, identitas pembeli diminta agar penyaluran LPG bersubsidi tepat sasaran.
Mereka juga mengaku bahwa stok gas 3 kg dalam kondisi normal.